Dan saudara, Stasiun Pasar Senen Jakarta memasuki hari kedua puncak arus mudik.
Minggu 6 April 2024, sebanyak 26.000 lebih pemudik berangkat melalui stasiun Pasar Senen.
Perharinya ada sebanyak 37 kereta api yang melayani keberangkatan penumpang dari Stasiun Pasar Senen Jakarta.
Jumlah penumpang dan kapasitas yang disediakan tahun ini meningkat antara 8 hingga 10%.
Dibanding tahun lalu, PT KAI membatasi barang bawaan penumpang yang akan melakukan perjalanan menggunakan kereta api.
Apa yang harus diperhatikan oleh para calon pemudik, penumpang kereta api agar tidak ketinggalan jadwal kereta api? Silakan, Sisko. Baik, Ilona, tentunya yang harus diperhatikan adalah ternyata adalah war ticket.
Ini tidak hanya dilakukan saat konser saja, tetapi dilakukan juga oleh para calon penumpang yang akan mudik ke berbagai daerah ataupun juga tujuan.
Nah, kalau yang bisa kami gambarkan melalui juru kamera kami Junaidi Saputra saat ini, pantauannya dibandingkan maghrib tadi ataupun sebelum berbuka puasa.
Ilona dan juga saudara, lebih ramai, lebih semarak seperti itu.
Karena di stasiun Pasar Senen ini selain pertemuan antara Commuter Line, juga untuk masyarakat ataupun juga calon pemudik yang akan berangkat ke berbagai tujuan dari Jawa Tengah.
Tentunya yang harus diperhatikan adalah mempersiapkan waktu.
Manajemen waktu ini menjadi penting saat akan melakukan perjalanan mudik menggunakan moda transportasi kereta khususnya di Pasar Senen.
Kenapa demikian? Karena kalau kami katakan calon penumpangnya banyak.
Banyak juga yang kemudian diantar dengan menggunakan kendaraan pribadi, roda 4 khususnya, ataupun juga menggunakan taksi online seperti itu.
Padahal untuk rute ataupun juga lahan parkir yang disediakan oleh Pasar Senen ini jumlahnya terbatas.
Sehingga ini akan bisa menyebabkan kemacetan ataupun juga penumpukan.
War ticket ini? Kita akan tanyakan kepada salah satu calon penumpang.
Sudah bersama kami dengan siapa Mas namanya?
Tujuan untuk mudiknya dengan menggunakan kereta api apa dan ke mana?
Tujuan mudiknya lagi liburan kuliah dan pakai kereta Singosari.
Waktu dapat kereta ini, cukup sulit gak sih untuk nge-war tiketnya?
Soalnya pertama-tama kan pesen tiket itu H.
Dan saya pertama-tama nyari yang tanggal 6.
Itu udah begadang kurang lebih 30 menit.
Udah lihat websitenya gitu.
Jadi saya nyoba buat besoknya untuk tanggal 7.
Ini selain harus siapin mental juga.
Dan yang pertama itu juga kuat-kuatin begadang aja sih.
Dan pokoknya persiapin apa yang perlu disiapin.
Kayak biayanya mulai isi saldo duluan.
Dan cari-cari yang mana yang pengen dituju kereta apa.
Cukup sulit gak sih untuk mendapatkan tiket dari sampai pengisian datanya ini harus dipersiapkan juga?
Mungkin NIK-nya udah harus di copy paste dulu atau disalin dulu baru dimasukkan.
Jadi kayak misal KAI itu ada fitur sebelum kita masukin atau pesan itu ada daftar penumpangnya.
Jadi kita harus ngisi itu dulu biar nanti pas mau pemesanan kereta nanti tinggal klik aja di daftar penumpang.
Jadi nanti langsung otomatis keisi data-datanya.
Ini untuk kamu mudiknya ke Tulungagung ini dari hari yang dipengenin adalah tanggal 5 ya tadi ya?
Nah, kalau untuk arus baliknya sendiri kamu udah pesan tiket dan juga nge-war juga gak?
Dapat juga, cuma nggak se-war tiket kayak tanggal sekarang.
Soalnya kan tanggal sekarang itu tanggal-tanggal penting kayak hari raya liburan, udah mulai banyak yang cuti liburan gitu.
Jadi lebih mudah aja untuk tanggal baliknya itu.
Lebih mudah ya untuk dapat ini tiketnya.
Nah, mungkin harapannya sendiri dari Hendra sendiri untuk next ke depannya yang bisa diperbaiki oleh PT KAI ini seperti apa?
Agar bisa mendapatkan tiket yang lebih gampang seperti itu.
Karena banyak yang pengen.
Beli tiketnya, jadi itu websitenya itu kadang-kadang down.
Mungkin bisa dengan perbaikan server atau dengan info tambahan kalau nantinya ada kereta tambahan.
Karena kereta tambahan ini nggak ada diinfoin sama sekali di PT KAI.
Jadi kita harus benar-benar mantengin websitenya gitu.
Itu ngewarnya kalau boleh tahu berapa hari sebelum atau berapa minggu atau berapa bulan sebelumnya?
Jadi pemesanan tiket KAI itu udah bisa mulai dipesan buat H-1 bulan.
Ya, dan kalau tanggal-tanggal penting ini pasti 10 sampai 20 menit.
Siap. Terima kasih Hendra atas waktunya dengan Kompas TV.
Tadi kalau saya lihat juga bersama teman-teman seperti itu ya.
Oke, salam buat keluarga nanti tiba di kampung halaman.
Nah, itu tadi Ilona salah satu kemudian cerita ataupun juga pengalaman masyarakat untuk berburu tiket.
Hampir sama susahnya dengan berburu tiket konser seperti itu untuk mencapai daerah tujuannya.
Jadi gimana Ilona, mau coba nggak untuk mencoba berburu tiket di Stasiun Pasar Senen?
Nah, tapi terkait itu juga yang harus diperhatikan nih Ilona.
Tadi kalau saya lihat ini Hendra dan teman-teman ini juga membawa barang.
Nah, PT KAI juga meminta agar masyarakat ini untuk membawa ini maksimal 20 kg.
Karena kalau tidak, Ilona, ini akan dikenakan charge bervariasi.
Mulai dari Rp2.000 hingga Rp10.000 per kilogramnya.
Tergantung kelas perjalanan kereta yang akan digunakan.
Nah, untuk menunjang ataupun juga fasilitas dan kenyamanan bagi masyarakat.
Selain Hendra dan calon penumpang lainnya ini juga disediakan co-working space bagi masyarakat.
Ataupun biasanya milenials nih yang masih ada kerjaan jelang mudik ini bisa dikerjakan di sana.
Sehingga ini akan meningkatkan kenyamanan juga fasilitas.
Nah, perkiraan juga untuk puncak arus mudik ini sudah terjadi selama 2 hari.
Dan total sudah ada 26.000 penumpang yang nantinya akan diberangkatkan.
Dari Daob 1 khususnya dari Pasar Senen menuju ke berbagai daerah.
Buat pulang kampung sama kayak war ticket konser kalau kata Sisko tadi ya.
Buat Anda saudara, tadi Sisko juga sudah menyinggung.
Udah banyak pengorbanan, jangan sampai ketinggalan.
Selamat kembali bertugas meski Anda nggak ikut mudik.